Kepada para ekonom tanah air, Presiden Joko Widodo menyebut ada tiga strategi besar perekonomian Indonesia.
Yaitu hilirisasi industri, digitalisasi usaha mikro, kecil dan menengah UMKM, serta ekonomi hijau.
Menurut Presiden Joko Widodo, ekspor bahan mentah lain seperti nikel, bauksit, emas, tembaga, kelapa sawit hingga turunannya.
Dapat berubah menjadi ekspor barang setengah jadi atau barang jadi.
Untuk strategi digitalisasi UMKM hingga saat ini sebanyak 15,5 juta UMKM telah masuk ke dalam platform digital.
Presiden minta transformasi tersebut terus didorong agar semakin banyak UMKM yang masuk ke dalam platform digital.
Sementara untuk strategi ekonomi hijau, Oktober tahun ini pemerintah segera membangun Green Industrial Park.
Dengan produk keluaran produk hijau, dengan pemakaian energi menggunakan energi baru terbarukan.
Saya kira strategi besar ekonomi kita, strategi besar bisnis negara, ini ada tiga hal yang ingin saya sampaikan.
Yaitu yang pertama hilirisasi industri, yang kedua digitalisasi UMKM, kemudian yang ketiga kita harus mulai masuk ke ekonomi hijau.
Sudah kita mulai stop ekspor bahan mentah nikel, kemudian semuanya harus dihilirisasi.
Dan hasilnya mulai kelihatan.
Saya kira ekspor kita, ekspor besi baja kita dalam setengah tahun ini saja sudah berada di angka kurang lebih 10,5 miliar US dollar.
Oleh sebab itu tidak hanya nikel saja.
Ke depan kita akan juga mulai untuk boksitnya, kemudian juga mulai mungkin emasnya, mulai tembaganya, hilirisasi mulai sawitnya.
Sebanyak mungkin turunan-turunan dari bahan-bahan mentah itu bisa menjadi barang minimal setengah jadi.
Syukur-syukur bisa menjadi barang jadi.
Yang kedua yang berkaitan dengan digitalisasi UMKM.
Sampai hari ini, dengan usaha keras kita semuanya bersama-sama,
Telah masuk ke e-commerce, platform-platform digital 15,5 juta UMKM kita.